Garuda Muda saat ini tengah berjuang untuk lolos ke Olimpiade Paris.
Di tanah air, PSSI menggelar nonton bareng Timnas U23 lawan Guinea.
Antusias pendukung Timnas Indonesia U23 terlihat di area Stadion Gelora Bung Karno, Jakarta.
Acara nonton bareng yang diselenggarakan PSSI ini.
Dihadiri ribuan pendukung timnas yang hingga kini masih berharap Indonesia bisa lolos Olimpiade.
Dan yang Anda saksikan, Saudara, ini adalah pantauan dari udara suasana nonton bareng Timnas U23 di GBK.
Nobar Garuda Muda di GBK dipusatkan di area Ring Road.
Ribuan pendukung timnas memenuhi area GBK menyaksikan perjuangan Garuda Muda meraih tiket Olimpiade.
Di titik lainnya, Saudara, nonton bareng laga Timnas juga digelar di kantor Kemenpora Jakarta.
Semangat dukungan bagi Garuda Muda disuarakan pendukung timnas yang ikut nobar di Kemenpora.
Mereka berharap Garuda Muda bisa lolos ke Olimpiade Paris 2024.
Kami akan ajak Anda untuk melihat langsung acara nonton bareng Timnas U23 lawan Guinea.
Saudara, kita akan bergabung dengan jurnalis Kompas TV ada Nanda Aprilian dari Gelora Bung Karno, Jakarta.
Dan ada Ni Putu Trisnanda dari Kemenpora Jakarta.
Saya akan ke GBK terlebih dahulu. Selamat malam.
Nanda, bagaimana kemeriahan nobar di sana?
Kenapa main bola terlebih dahulu ya? Di kaki kan.
Nanda? Langkah yang cukup tepat sebenarnya kalau kita lihat dari sisi satu sisi tadi di belakang.
Ya Nitya, secara jelas terkait dengan pertanyaan memang saya tidak mendengar begitu jelas.
Namun kalau ditanya bagaimana situasi di GBK pada malam hari ini, Nitya, sebenarnya sudah bisa terdengar sendiri.
Antusias euforianya cukup terasa sekali.
Apalagi saat ini sudah masuk ke babak kedua.
Pertandingan antara Timnas Indonesia melawan dengan Timnas Guinea.
Selama jalannya pertandingan dimulai dari babak pertama.
Sampai dengan saat ini sudah masuk di pertengahan babak kedua.
Setidaknya kalau untuk di pertengahan babak awal.
Atau babak pertama sampai dengan di pertengahan babak pertama.
Tadi sempat ada imbauan beberapa kali oleh dari pihak panitia atau penyelenggara.
Kenapa? Karena adanya tindakan yang memang ini dilarang.
Dengan seperti menyalakan flare, kemudian juga menyalakan kembang api.
Ini sebenarnya hal-hal yang dilarang oleh pihak panitia.
Dilakukan oleh penonton ataupun supporter.
Untuk menggelar atau menonton nobar malam hari ini khususnya di GBK.
Tadi setidaknya 5 kali peringatan kami menotis.
Ini panitia, kepada pihak supporter.
Tampaknya memang euforia para supporter, penonton mendukung timnas Indonesia.
Malam hari ini di GBK sangat besar sekali.
Karena ini tentu menjadi momen harapan Indonesia.
dan juga mendapatkan tiket menuju olimpiade paris dua ribu enam puluh empat
Nah, tadi kami juga melihat bagaimana euforia dari para penonton.
Di sepanjang titik di sekitar official Garuda Store.
Memang ada beberapa kali momen kami melihat sorak-sorai ini terus digaungkan.
Bahkan tadi ada momen yang cukup menarik ketika memang Indonesia.
Pelanggaran yang dilakukan oleh

Tadi sempat beberapa kali atau beberapa menit begitu ya supporter tampak lemas juga.
Sehingga mengurangi sorakan ataupun dukungan untuk timnas Indonesia.
Tadi kalau menurut penuturan dari Arya Sinulingga, yakni dari anggota Komite Eksekutif PSSI,
Besar harapannya untuk Indonesia kembali unggul ini sangat besar sekali.
Apalagi saat ini sudah masuk di babak kedua dan melihat dari permainan Indonesia yang saat ini juga masih baik.
Performanya sampai dengan di babak kedua masih ada kemungkinan Indonesia dapat unggul dan.
Juga seimbang dengan Guinea. Sementara demikian di GBK. Ananda.
Apakah kita bisa ikut merasakan ya bagaimana antusiasme para pecinta sepak bola yang hadir di GBK.
Semua mendukung apa pun nanti hasilnya.
Kita juga akan pantau bagaimana kondisi dari lokasi nonton bareng Timnas Indonesia melawan Guinea.
Di Kementerian Pemuda dan Olahraga ada Ni Putu Trisnanda.
Putu, bagaimana nih suasana di sana? Semeriah apa?
Mitia, kalau di Kemenpora ini rasanya campur aduk banget penontonnya.
Mungkin karena di dalam ruangan juga, jadi kerasa banget nih.
Ketawanya ada, tapi banyak deg-degannya. Apalagi baru aja tadi pelatih dari timnas U23.
Timnas Garuda Muda begitu ya, mendapatkan kartu merah tentu saja ini yang di belakang saya masih pada emosi.
Tapi bukannya kesal, bukannya marah, kecewa, malah justru memberikan semangat yang membara untuk Shin Tae-yong.
Lebih jelasnya lagi rasa-rasanya nggak perlu penjelasan saya. Yang penting gimana para penontonnya.
Saya akan ajak Anda berbincang dengan salah satu penonton dari Timnas Garuda Muda.
Boleh minta waktunya sebentar nih, kayaknya tadi panas banget ya, apalagi Shin Tae-yong dapat kartu merah.
Gimana nih pertandingan malam hari ini? Oke, cukup bagus atau mengecewakan?
Ya, mengecewakan ya Mbak, keputusan dari wasit itu.
Bisa kita lihat itu terlalu memihak, Mbak. Terus pemain Guinea itu terlalu banyak diving, jadi main apa sih ini?
Oke, tapi kalau permainannya timnas kita gimana nih, Mas?
Kita harus senang bareng-bareng, Mas. Kita harus senang bareng-bareng. Baru
Akhirnya kita balas juga. Gimana tuh tanggapannya?
Luar biasa, masih ada waktu. Indonesia, ayo Indonesia.
Tapi ini Mas, kalau ada satu pesan yang bisa disampaikan kepada timnas Garuda Muda, apa yang kira-kira akan disampaikan nih Mas?
Berharap masuk Olimpiade atau sampai sini juga udah cukup bangga?
Tahun ini bersejarah ya karena pertama kali timnas bisa punya prestasi kayak ini, bisa.

kalau misalnya go goer saat ini gak apa apa tapi kita harus berharap kita harus berharap kita harus berharap
Tapi kita sebagai Garuda Muda harus tetap dukung timnas. Semoga bisa tembus.
Kayaknya baru ada revisi nggak jadi gol, tanggapannya gimana, Mas?
Bola itu bulat, masih ada waktu kita sampai 90 menit. Sampai kasih secara penghabisan. Indonesia bisa.
Oke, berarti apa pun hasilnya kita tetap berusaha sampai menit terakhir.
Shock banget ya, makanya yang tadi saya bilang di awal bahwa karena ruangannya juga sempit begitu ya, ada di dalam ruangan.
Ini campur aduk, deg-degannya ada, senangnya ada. Tapi yang pasti kita berharap tinggi sekali pada Garuda Muda.
Tapi satu pesannya tadi dari penonton yang juga ikut nobar, kalah menang bukan masalah, tetap bangga apa pun yang sudah dilakukan.
Hal terbaik, upaya terbaik yang sudah diberikan ini dapat apresiasi yang tinggi dari pendukung dari Garuda Muda. Nitya.
Pastinya pendukung Garuda Muda apa pun hasilnya tetap memberikan doa yang terbaik.
Kita juga akan ikut senang dengan apa pun hasilnya. Terima kasih Putu dan juga Nanda sudah melaporkan bagaimana keseruan yang nonton bareng malam ini Indonesia versus Guinea. Terima kasih rekan-rekan.